Pesan Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan soal orang toksik di pemerintahan juga mendapat tanggapan dari relawan pendukung Jokowi Projo.
Ketua Umum Projo Budi Arie Setiadi menafsirkan orang toksik di pemerintahan yang disebut Luhut adalah orang yang anti rakyat.
Budi Arie sepakat dengan saran Menko Marves Luhut Binsar kepada Presiden terpilih Prabowo Subianto agar tidak membawa orang toksik ke pemerintahan.
Menurut Budi, orang toksik versi Projo adalah orang yang tidak setia di garis rakyat.
Budi juga menambahkan orang yang tidak setia di garis rakyat bisa dilihat dari apakah kebijakan dan perilakunya berpihak pada rakyat atau tidak.
Sebelumnya dalam sebuah acara di Jakarta,
Menko Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Menyampaikan pesan kepada Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Agar tidak membawa orang toksik ke kabinetnya.
Luhut mengatakan untuk presiden terpilih,
Saya bilang jangan bawa orang toksik ke pemerintahanmu.
Itu akan sangat merugikan kita.
Sementara juru bicara Menko Marves Jodi Mahardi
Melalui pesan singkat yang dikirimkan ke redaksi Kompas TV menyatakan
Luhut hanya memberi saran kepada Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Untuk tidak membawa orang toksik atau bermasalah ke pemerintahannya kelak.